Kenapa tidak kakek guru ikut bersamaku ke istana Pajajaran?
Sementara ini kakek akan kembali dulu ke padepokan.
Yang sudah kakek tinggalkan begitu lama.
Baiklah kakek guru, aku mengerti.
Raden, jagalah baik-baik tombaksis yang sudah Raden dapatkan itu.
Gunakan sebaik-baiknya untuk jalan kebaikan.
Dan hati-hati, jangan sampai jatuh ke tangan orang-orang.
Anak kecil yang sungguh nakal.
Kau sudah membuat hatiku sedih dan juga sangat marah.
Aku akan menghancurkan.
Aku akan menghancurkanmu dengan jurusku.
Lihatlah ini, anak kecil.
Aku
Astagfirullahaladzim.
Raden, Prahasini benar-benar tidak bisa diremehkan.
Pantas saja dia sangat berani menyusup ke istana Pajajaran.
Dan selama ini tidak ada satu orang pun.
Yang mengetahui kedoknya sebagai penopeng.
Jadi dia yang bernama Kian Santang.
Aku harus berhati-hati.
Jangan sampai dia menatap mataku.
Karena dia menguasai.
Dia bisa membedakan.
Bisa menembus ke masa lalu.
Bisa mengenali kebohongan.
Bagaimana aku menghindarinya?
Tetap kau harus menghindari.
Sekali mata Rangga Soka bekerja.
Menembus ke matamu.
Aku akan berhati-hati.
Gawat, Raden. Nanda Prabu menggunakan jurus itu.
Ini sangat berbahaya.
Kau
ini sangat berbahaya
Astagfirullahaladzim.
Izinkan Syekh Guru.
Untuk menotok hawa murni.
Jangan, Syekh Guru.
Ini bisa membahayakan Syekh Guru.
Aku sudah menguasai jurus penutupnya.
Mundurlah.
Aku
Aku
Sekarang aku akan mengajarkanmu jurus panas sengkali tingkat ketiga.
Yakni jurus pembelah langit.
Aku akan melemparkan batu ke atas.
Bidiklah dengan anak panahmu itu.
Ketika batu itu mencapai titik tertinggi lemparanku.
Pusatkan pikiranmu pada batu lemparanku.
Ketika sampai di puncak tertingginya.
Ikuti gerakan batu ketika melesat ke atas.
Lalu bidiklah ketika batu itu sebelum turun.
Kenapa bidikanku meleset?
Ini jurus tingkat tinggi.
Memang tidak mungkin kau menguasai dengan sekali coba.
Aku akan mencoba.
Setiap kali aku membidiknya.
Aku selalu meleset.
Waktuku selalu terlambat.
Bagaimana caraku tahu?
Bahwa batu itu sudah mencapai titik tertingginya.
Langit itu ada di atas.
Sehingga kau harus mampu membidik dengan cepat dan tepat.
Kau tidak bisa hanya menunggu.
Tapi juga harus.
Aku menguasai jurus tingkat kamu.
Aku akan menghabisimu.
Alhamdulillah kita sudah bisa keluar.
Dari jurang yang sangat dalam itu, Raden.
Sebaiknya Raden segera kembali ke istana Pajajaran.
Sudah kakek tinggal.
Baik, kakek guru. Kalau begitu, aku mohon pamit.
Insya Allah, Raden. Semoga Allah tetap melindungi Raden sehingga selamat sampai di istana Pajajaran.
Dan semoga kakek guru dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala.
Insya Allah, Raden.
Raden, kakek mohon pamit untuk kembali ke padepokan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.